Forum NKRI dan Aliansi Masyarakat Lintas Agama.
Jumat sore melaporkan pengacara Egy Sujana ke Polda Bali.
Egy Sujana dilaporkan terkait ucapannya dalam sebuah video.
Yang diduga terkait penistaan agama dan ujaran kebencian.
Pangkal urusan ini adalah video di mana seseorang yang diduga
Egy Sujana mengucapkan kata-kata yang mengatakan.
Ajaran lain selain Islam bertentangan dengan sila pertama Pancasila.
Akibat video, Egy Sujana juga dilaporkan oleh sejumlah organisasi. Mungkin terbatas, tapi boleh diuji secara Kami sebagai warga dan masyarakat, ya kan, yang prihatin.
Dengan apa ya ujaran dan penistaan yang dilakukan oleh Eggi Sudjana, kita berusaha melapor hari ini. Cuma sementara ini akan didiskusikan dulu ya. Tadi pagi sudah ada yang melapor katanya kan. Nah, hanya di satu pasal, tapi kita kan ingin lihat.
Bisa kita laporkan di pasal yang lain.